Dua orangutan ini terpaksa dievakuasi oleh tim Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA.
Provinsi Aceh pada Sabtu sore. Setelah terjebak di perkebunan warga di Desa Sumberbakti, Kecamatan
Darul Makmur, Kabupaten Nagan Raya, Aceh. Dari hasil pemeriksaan oleh tim medis, satwa yang dilindungi
Ini ditemukan adanya bekas peluru tembakan senapan angin di bagian dada dan dahi diduga.
Usai berkonflik dengan warga. Untuk menyelamatkan kepunahan satwa dilindungi ini, petugas dari BKSDA.
Aceh dan Yayasan Ekosistem Lestari Yel, serta tim Sumatran Orangutan Conservation Programme.
SOCP terjun ke lokasi dan melakukan penangkapan dengan cara menembak obat bius. Evakuasi pun
Berjalan dramatis hingga memakan waktu sekitar 6 jam lebih baru bisa dievakuasi. Meski sudah
Dua kali ditembak bius masih aktif. Namun akhirnya orangutan ini masuk ke dalam perangkap yang dibuat.
Petugas. Orang hutan ini kan udah lama di sini kan. Jadi karena ini sudah jadi kebun semua, sehingga.
Orang hutan tersebut kan terjepit lama-lama, jadi terjepit-jepit, di samping itu ada ancaman juga dari masyarakat.
Masang jerat, senapan, ya kan. Mengevakuasi dua individu orangutan. Yang pertama tadi agak siang sekitar
Jam 12-an kita mengevakuasi individu orangutan jantan umur sekitar 15 sampai 20 tahun. Kondisi
Sehat secara umum dari penampakan mata dan body condition scoring, berat kurusnya.
Itu ideal. Yang baru saja kita lakukan sekitar jam 5-an, itu adalah individu orang utan betina, umur.
Sekitar 12 sampai 15 tahun. Kondisi agak kurus, lebih kurus dari yang jantan, tapi secara Usai dievakuasi, kedua
Individu orang utan Sumatera ini dibawa ke pusat reintroduksi orang utan di Cagar Alam Hutan Pinus.
Jantho Aceh Besar sebelum dilepasliarkan ke alam bebas. Supriyadi, Nagan Raya, Aceh.